Tadi juga Anda menyinggung soal ada yang mungkin salah menafsirkan apa yang Anda katakan itu.
Soal agama dan juga Pancasila. Pancasila.
Apa sebetulnya yang ingin Anda sampaikan soal itu?
Ini yang ingin saya sampaikan tadi, yang tertinggi di Indonesia ini kan konsensus.
Nah, ada kelompok-kelompok yang membenturkan konsensus nasional sebagai hukum tertinggi.
Dengan penafsiran mereka sepihak, maksudnya kecil kelompok gitu loh.
Jadi saya ulang, semua bangsa Indonesia ini kan beragama karena ada kata religius ketuhanan tadi.
Itu ya. Nah, di fakta sosialnya begitu.
Tapi juga ada segmen yang belum mau menerima ini sebagai kesadaran bersama itu.
Maka mereka masih menganggap penafsiran mereka itulah yang lebih tinggi.
Misalnya perlu bikin khilafah.
Nah, kalau ini dibiarkan, karena mayoritas itu Muslim.
Ya, jangan salah di sini.
Itu klaim mayoritas, nanti kalau terjadi konflik agama.
Agama sebagai pemecah belah utama.
Kan begitu tuh?
Nah, makanya kita harus kelola ini.
Ini harus dikelola dengan baik.
Saya menawarkan konsep religi.

Ini yang saya maksud sebenarnya.
Konsensus yang sudah disepakati bersama ya.
Jadi siapa pun terlahir di Republik Indonesia ini terikat oleh konsensus nasional.
Bahwa kita ini negara Pancasila.
Dengan segala turunannya.
Nanti maksudnya yang terkait dengan bukan beragama, berbangsa dan bernegara.
Itu nanti yang turunannya itu kan yang keluarnya dari DPR MPR.
Perdebatan itu sebelum diundangkan.
Tapi tidak menyentuh masalah ibadah mahdoh ya.
Ya itu kembali ke masing-masing agama.
Oke, menarik, menarik Prof Yudi.
Jadi termasuk juga kalau kita bicara tadi ada katakan.
Banyak yang apa, ada kelompok-kelompok yang menolak Pancasila, Togut dan sebagainya.
Saya jadi teringat kemudian yang hari ini adalah ketika sempat pro kontra pemulangan.
Bahasanya pemerintah sekarang kan.
Dari sudut pandang Anda, apakah memang itu
Sudah cukup tepat atau memang
Keberadaan kelompok kelompok ini.
Berbahaya sekali bagi ideologi Pancasila.
Saya sependapat dengan pemerintah ya.
Yang katakan mereka itu tidak perlu dipulangkan.
Karena dengan membakar paspor itu sebenarnya sudah kudeta, sudah revolusi, sudah.
Menyatakan diri bukan sebagai orang Indonesia.
Mereka dalam posisi.
Kombatan segala macam itu.
Mas, jangan salah loh ya.
Satu orang itu bisa membunuh 1 juta loh.
Kalau dia tahu caranya.
Nah, di sinilah perlu ada kewaspadaan nasional.
Ya, maka saya sependapat.
Mereka tidak boleh dipulangkan.
Kalau dipulangkan pun.
Mereka itu harus diproses secara khusus.
Barangkali kalau bahasa saya lebih keras lagi.
Mahkamah militer kalau saya itu.
Yang pelaku-pelaku itu.
Nah, kalau anak ya benar kita lihat lagi umur-umur itu ada anunya.
Dan itu bisa ada yang menjadi anak negara nanti.
Kalau dalam batas tertentu.
Usianya sekian, misalnya orang tuanya tidak ada. Itu.
Karena orang tuanya di penjara misalnya gitu.
Ini perlu diambil langkah oleh pemerintah sebagai apa, cegah itu apa namanya? Preventif.
Atau aspek bukan hanya preventif dalam arti itu.
Aspek jera, supaya orang lain tidak ikut-ikutan.
Nanti kalau ini dipulangkan yang lain ikut lagi.
Oh, enggak ada apa-apa kok, boleh-boleh aja gitu.
Oke, baik Prof.
Seberapa parah sih sebetulnya mungkin dari kajian BPIP?
Atau dari Anda secara pribadi.
Terkait dengan ancaman ideologi lain terhadap eksistensi Pancasila saat ini.
Situasinya memang seberapa mengkhawatirkan, Prof?
Ya kalau orang-orang mengatakan sudah banyak.
Ya itu sudah sangat mengkhawatirkan ya.
Tapi kita lihat di lapangan itu.
Yang paling berbahaya itu.
Kalau dari segi anu kan orang yang menolak.
Pancasila dengan mengatakan Pancasila itu togut.
Ya, ini terang-terangan kalau ini.
Tapi kalau orang ngeritik pemerintah itu kan beda ya.
Orang tidak setuju dengan kebijakan, itu biasa.
Tapi kalau sudah mengatakan Pancasila togut itu sudah melawan negara.
Yang jika dibiarkan dan menang, kita akan kehilangan negara.
Ya, jadi ini sangat serius.
Karena itu ditanamkan, saya ulang sekali lagi, melalui keyakinan agama.
Yang itu barang mati hidup.
Bagi seseorang.
Kalau suku bisa dilepas, saya bilang tadi itu.
Misalnya kamu, saya, misalnya beda suku, kelahi orang nggak penting.
Tapi kalau beda agama ini berbahaya sekali.
Keyakinannya sampai ke surga sana masalahnya itu loh.
Nah, inilah yang perlu kita anukan.
Makanya generasi yang terputus tadi, yang milenial ini harus segera.
Harus segera kita apa istilahnya itu santuni dalam pengertian.
Karena dijadikan kewajiban negara harus hadir masalahnya.
Nah, negara harus hadir, artinya BPIP juga harus hadir.
Apa langkah konkretnya, Prof. Yudian, untuk menyentuh kalangan milenial, anak-anak muda?
Yang mungkin sekarang juga lebih banyak menggunakan gadget mereka.
Berinteraksi secara online gitu.
Apa langkah?
Jadi saya pakai hadis ya.
Karena kemarin agak kontroversi dikira saya itu anti agama.
Saya pakai gini kira-kira.
Kalau saya tanya kepada Nabi gimana?
Nah, khatibun nasa biqadri uqulihim.
Ajaklah berbicara orang lain sesuai dengan akal mereka.
Maksudnya begini, kalau orang suka gadget ya kamu pakai gadget.
Orang bicara ekonomi ya kamu ngomong ekonomi gitu ya.
Nah, maka dari segi metode tadi ini sedikit agak berbeda dari yang ada di BP 7 dulu.
P4 misalnya, itu lebih ke training-training, lebih kira-kira tanda petik.
Agak serius, tegang gitu.
Nah, tapi kalau
Ini nanti kita buat fun, karena anak muda maunya gitu.
Ya, mungkin barangkali kalau bahasa anunya sersan, serius tapi santai.
Ya, misalnya kita akan kerja gotong royong bareng misalnya kayak gitu.
Itu apakah lewat program kah?
Atau Iya, pakai program.
Dan program nanti ada kerjasama dengan semua lembaga ya, termasuk dengan media.
Karena kita akan menggunakan akal mereka.
Yang seperti yang Anda maksud.
Kalau mereka ada YouTuber ya kita harus pakai YouTuber.
Apalagi itu semua harus kita pakai.
Nah, ya itu yang dimaksud.
Jadi kita hanya mengikuti.
Jadi orang kayak saya ini kan masa paham sih teknologi kayak gitu kan.
Nah, maka kita bekerja sama.
Gotong royong itu kalau dalam bahasa Pancasila.
Ya, ya itu kan jelas ya.
Nah, di sini juga akan terjadi ekonomi-ekonomi kreatif.
Karena yang ngomong bukan saya, bukan Romo Benny misalnya gitu.
Tapi mungkin orang umur 15 tahun untuk berbicara kepada ya mungkin dia artis, mungkin dia pemain bola, mungkin dia apa.
Agar lebih ini ya, lebih dekat ya.
Jadi didekati dengan apa mau mereka, bukan apa yang kita mau.
Pola-pola seperti BP 7, P4, apa menurut Anda tidak cukup efektif hari ini?
Tapi kan itu dulu juga cukup ini.
Ya, itu akan dipakai tapi dalam batas tertentu.
Untuk yang serius-serius lah. Ya kira-kira.
Kira-kira gini lah kalau dipakai itu dirjen dikumpulin ya dipakai pola agak ke sana misalnya.
Tapi kalau untuk anak-anak SLT, anak itu tidak terlalu serius di situ.
Misalnya dulu saya sebagai mahasiswa ikut penataran P4 itu kan serius banget tuh.
Nah gitu. Ini mereka takut, mereka ini, anak-anak ini takut.
Maunya santai. Jadi bagaimana memasuki, kalau bahasa akal tadi psikologi mereka lah kira-kira gitu.
Nah, kita masuk sesuai dengan keinginan mereka.
Kalau mereka suka mancing ya kita buatkan apa namanya.
Forum pancing atau wahana apa gitu.